Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi akan meluncurkan program Smart Village atau Desa Cerdas untuk periode tahun 2001 hingga 2020.
Pengembangan Smart Village atau desa cerdas di Indonesia diharapkan akan meningkatkan produktivitas dan aktivitas ekonomi di desa-desa di seluruh Indonesia.
Desa merupakan mitra kerja pemerintah pusat dalam memakmurkan masyarakat, di mana 80% penduduk Indonesia tinggal di desa.
Jika desa-desa di Indonesia maju, maka dapat dipastikan Indonesia juga akan maju.
Untuk meningkatkan produktivitas dan aktivitas ekonomi di desa-desa, Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi akan meluncurkan program Smart Village atau Desa Cerdas untuk periode tahun.

Menunjukkan contoh desa yang baik dalam mempraktikkan pembangunan desa berbasis teknologi informasi menuju desa cerdas, Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Abdul Halim Iskandar, mengunjungi lokasi wisata Watergong milik Margono Bagong di Desa Karanglo, Kecamatan Polanharjo, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Abdul Halim memuji pemerintah Desa Karanglo yang telah memanfaatkan dana desa dan segala potensi yang dimilikinya untuk memakmurkan masyarakatnya melalui pengembangan pariwisata sebagai capaian smart ekonomi dan smart lingkungan.
Saya tadi mampir ke sini, kemudian tanya-tanya ke beliau dan ditunjukkan beberapa foto sebelum dikelola seperti ini.
Itu sungai kecil yang biasa di pinggir jalan, tidak terawat, dan saya bisa membayangkan bahwa itu pasti sangat jelek.
Pasti kotor, kemudian penuh sampah.
Nah, atas inisiatif beliau ditata sedemikian rupa menjadi seperti ini.
Paling tidak akan menjadi inspirasi.
Inspirasi di mana pun di desa-desa di Indonesia.
Ketika melihat ini, saya harapkan timbul inspirasi untuk melakukan hal yang sama di tempat yang berbeda dengan potensi yang berbeda.

undang undang nomor enam tahun dua ribu empat belas
2014 tentang desa merupakan vitamin bagi masyarakat desa di Indonesia.
Di mana undang-undang ini memberikan kewenangan penuh kepada kepala desa dalam menjalankan kewenangan lokal desa.
Kewenangan mengatur dan mengurus kepentingan masyarakat desa.
Adanya revolusi industri 4.0 menuntut desa untuk mampu memanfaatkan teknologi secara produktif.
Dengan memanfaatkan teknologi, desa diharap dapat meningkatkan kualitas pemanfaatan dana desa.
Melalui program Smart Village atau Desa Cerdas demi tercapainya target tujuan pembangunan berkelanjutan desa.